Siliwangi itu raja yang bijak dan baik.
Tapi setelah sampai istana.
Aku menahan kekecewaan.
Kekecewaan yang sangat tinggi.
Jangankan mengobati ibuku.
Kamu pun tidak sudi menemui aku dan ibuku.
Aku malah dihajar dengan prajuritmu.
Dan aku dibuang ke jurang.
Bikin susah kami saja.
Sekarang ibuku mati.
Sudah lama mati.
Tapi aku tidak menguburkannya.
Yang menguburkan jasad ibu.
Namun apa yang sudah kau katakan?
Itu semua tidak benar.
Aku tidak merasa melakukannya.
Aku tidak pernah tahu.
Kalau kau datang ke istana Pajajaran.
Aku sedang terburu-buru.
Ada hal penting.
Yang harus aku selesaikan.
Aku mohon.
Setelah tugasku selesai.
Aku akan membantumu.
Dan mengikuti permintaanmu.
Kalau kau tidak memperdulikanku.
Buat apa aku memperdulikan kamu?
Aku tidak mau tahu.
Gua.
Aku
Kau boleh pergi dari sini.
Maaf.
Aku tidak bisa melakukannya.
Aku.
Aku harus mencari cara.
Aku
Kau.
untuk bisa menolong paman
untuk bisa menolong paman
Aku.
Pergi.
Paman.
Aku akan menangkapmu.
Paman.
Karena tidak bisa menyelamatkan Dinda.
Apa yang sudah kau lakukan pada anak kecil itu?
Apa yang kulakukan padanya?
Akan kulakukan juga padamu, Siliwangi.
Aku harus bertahan.
Aku pasti bisa.
Sebaiknya kau pergi dan lainnya.
Keluar dari sini.
Maaf, aku tidak akan menyerah.
Demi menyembuhkan ibundaku.
Alhamdulillahirabbil alamin. Ampun. Ampun, Kak. Ampun.
Aku akan mengampuni dirimu dan memaafkan. Terima kasih sudah mengampuniku. Maafkan aku juga karena
Telah menyerang dirimu. Ini semua karena terpaksa. Demi mengambil obat untuk ibunda.
Bersiaplah, Resi. Aku akan mengobati Resi.
Maaf Resi, atas kelancangan kami tadi. Kami datang ke sini bukan untuk mencari musuh. Kami hanya ingin mengambil.
Mustika Ampal. Karena ibunda kami sedang sakit. Jadi hanyalah Mustika Ampal yang bisa menyembuhkan.
Ibunda kami. Rai, untuk mendapatkan mustika itu tidak mudah. Mustika itu
Tersimpan di dalam perut bumi. Dan untuk mengambil mustika itu, kau harus siap kehilangan sesuatu yang
Amat kau cintai. Harus kehilangan yang kucintai. Maksud Resi? Maaf, untuk yang satu ini saya tidak bisa.
Jadi gimana, Raden? Apakah kita harus meneruskan perjalanan? Atau kita berhenti di sini saja?
Tidak nih Mas. Tekadku sudah bulat. Bagaimanapun caranya, aku akan mengambil mustika ampal itu.
Itu semua demi ibundaku, Ibunda Ratu Subanglarang. Aku akan mengantar kau ke tempat mustika itu tersimpan.
Baiklah. Terima kasih, Resi. Terima kasih banyak, Resi. Itu sangat membantu kami. Ayo kita berangkat.